Dan untuk membahas lebih dalam mengenai kunjungan Kaisar Jepang ke Indonesia,
Kami telah terhubung dengan Asra Virgianita, Kepala Departemen Hubungan Internasional.
FISIP Universitas Indonesia. Selamat siang, Mbak.
Selamat siang, Mas.
Saya langsung saja terkait kunjungan Kaisar Naruhito untuk memenuhi undangan dari Presiden Joko Widodo ini.
Kira-kira apa saja yang paling menjadi agenda utama dari lawatan ini, Mbak Asra?
Oke, terkait agenda pertemuan hari ini, saya kira lawatan Kaisar Naruhito ini sifatnya lebih soft ya.
Beda kalau kita bicara dengan kunjungan Perdana Menteri.
Jadi posisi kaisar yang melakukan pendekatan lebih soft kepada pemerintah suatu negara itu menjadi sesuatu yang menarik.
Jadi agenda utama saya kira lebih memperkuat hubungan persahabatan di antara kedua negara.
Dan tentunya melalui kerjasama kerjasama yang juga lebih soft.
Misalnya seperti yang juga sudah disampaikan oleh Kaisar Naruhito, bagaimana pertukaran pemuda Jepang dan Indonesia gitu.
Persahabatan yang lebih berfokus pada people to people connectivity.
Terlepas tadi dari data-data tentang kerjasama-kerjasama yang sudah disampaikan gitu.
Tapi pendekatan yang lebih soft, yang lebih sifatnya mungkin kalau dalam bahasa hubungan internasional.
Law politics gitu ya, nampaknya menjadi sesuatu yang penting dalam pandangan Kaisar Naruhito ya.
Dan juga kalau kita lihat sebenarnya secara kebijakan luar negeri Jepang yang berbasis pada neighborhood policy.
Ini memang juga mengartikan bagaimana Jepang sangat melihat penting dan strategisnya posisi Indonesia sebagai negara di kawasan, sebagai negara tetangga di kawasan Asia Timur.
Dan Indonesia tentu punya posisi yang sangat strategis buat Jepang dan begitu pun sebaliknya.
Saya kira itu ya, jadi lebih soft dan lebih mengutamakan pada isu-isu yang lebih sifatnya low politics.
Untuk tentu mendukung apa yang menjadi isu sifatnya high politics.
Tentunya ini tapi kalau terbilang juga jaraknya cukup lama ya Mbak Asra dari kunjungan Kaisar Jepang sebelumnya ke tanah air.
yaitu pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Seperti apa sebenarnya kedekatan hubungan Indonesia dengan Jepang ini?
Apakah memang baik-baik saja atau bagaimana?
Sebenarnya kunjungan Kaisar ini bisa memang menjadi satu indikasi terhadap hubungan antar negara.
Tapi kalau kita pahami tentang bagaimana posisi kaisar di dalam pemerintahan Jepang.
Saya kira kunjungan Kaisar yang pun juga baru sekian kemudian baru datang hari ini.
Menurut saya ini satu progres yang cukup baik.
Tapi bukan berarti hubungan kita tidak baik-baik saja.
Kalau kita lihat secara data.
Kunjungan Perdana Menteri Jepang.
Yang juga mewakili.
Tentu negara Jepang itu.
Setiap pergantian Perdana Menteri.
Indonesia selalu menjadi negara kunjungan pertama.
Ya, yang pertama pun ada beberapa yang kedua gitu ya.
Kedua atau ketiga.
Tapi posisi kita masih dilihat strategis dan ini masih menunjukkan bagaimana hubungan kita yang baik-baik saja gitu ya.
Kita nggak punya satu masalah yang sedemikian rupa bisa merusak hubungan antara Indonesia dan Jepang gitu.
Kunjungan kali ini pun menunjukkan bagaimana sangat strategisnya Indonesia.
Dan tentu juga kita.
Karena ini undangan Jokowi ya.
Presiden Jokowi menurut saya juga.
Bagaimana Indonesia memandang posisi Jepang sebagai
Yang juga punya hubungan sedemikian rupa ya.
Secara sejarah dan segala macam dengan Indonesia.
Tentu menunjukkan intensi kita yang sangat kuat dan.
Terus berharap tadi ya hubungan yang baik-baik saja atau juga hubungan yang bisa membangun.
Baik antar negara ataupun juga.
Secara global ya.
Yang tadi bahasanya.
Kaisar Naruhito selalu menekankan perdamaian dan persahabatan.
Atau hewa gitu ya dalam bahasa Jepang di sini.
Saya kira itu tidak.
Tidak adanya kunjungan sekian lama.
Tidak berarti kemudian hubungan kita tidak baik-baik saja.
Tadi datanya juga sudah menunjukkan bagaimana peningkatan sedemikian rupa.
Walaupun memang ada penurunan misalnya posisi investor Jepang di Indonesia.
Yang tadinya nomor 1, nomor 2.
Kemudian ada di nomor 5.
Tapi ini kan.
Ada kehadiran Singapura sebagai investor utama di Indonesia.
Kemudian ada China tentunya ya.
Kompetitor Jepang ya.
Bahkan tidak hanya antar Indonesia atau Asia Tenggara.
Jadi memang.
Hubungan baik-baik saja.
Walaupun ada dinamika-dinamika dalam konteks.
Kalau kita bicara kuantitas ya.
Maupun secara
Tapi saya nggak melihat sedemikian rupa ya.
Kalau dari konteks politik.
Kita tetap strategis dalam pandangan Jepang.
Begitupun juga kita menempatkan Jepang sebagai.
Memang hubungan diplomatik antara Indonesia Jepang ini dimulai sejak tahun 1900.
Dan ini baru dimulai lagi.
Kita tadi juga menyaksikan pertemuan.
Pada waktu pertemuan ini.
Tentu ada pokok-pokok bahasan yang dibahas oleh kedua kepala negara ini.
Terjadi di pemerintahan Indonesia ke depan, Mbak.
Dari pengalaman Mbak Asra.
Atau pengamatan dari Mbak Asra sendiri?
Saya kira imbasnya akan sangat berkaitan tadi dengan.
Apa yang menjadi agendanya Kaisar Naruhito juga.
Yang juga menjadi tentu agenda kita.
Yang tadi saya bicara tentang soft ya.
Terkait dengan pertukaran pemuda.
Mungkin ini akan menjadi.
Agenda ke depan ya.
Salah satunya meningkatkan pertukaran pemuda antara Jepang dan Indonesia gitu ya.
Kemudian kerjasama-kerjasama yang lebih erat.
Terutama untuk yang beberapa.
Saya kira juga walaupun tidak dibicarakan secara detail gitu ya.
Terkait dengan pembangunan MRT gitu ya.
Itu saya kira penguatan-penguatan kerjasama perdagangan seperti ini.
Walaupun tidak disebutkan sedemikian rupa sebagai satu.
Tapi namanya ini juga kunjungan kenegaraan gitu ya.
Saya kira itu menjadi tujuan juga.
Tindak lanjut terhadap pertemuan ini.
Pertama saya kira terkait dengan agenda-agenda sifatnya soft tadi ya.
Atau mungkin bisa juga bagaimana kemudian.
Sebenarnya dibalik semua itu ada agenda.
Diplomasi budaya gitu.
Ya, kita biasa juga kenal dengan.
Mengingat juga Korea saat ini sangat kuat ya.
Diplomasi budayanya ya dengan K-popnya.
Nampaknya Jepang agak tertinggal.
Padahal pada satu sisi yang namanya.
Diplomasi budaya ini juga sangat berpengaruh pada.
Peningkatan sumbangannya terhadap ekonomi satu negara.
Nampaknya kalau di sini saya melihat ada unsur ke sana gitu ya.
Ada unsur untuk kemudian.
Dan ini akan kita tindak lanjuti harusnya gitu ya.
Termasuk juga proyek-proyek yang kemudian.
Tadi yang sifatnya infrastruktur gitu ya.
Kita lihat tadi misalnya ada kunjungan.
Ke MRT ya dan ke.
Om Pak Pluit itu ya tadi di data yang ada kunjungannya.
Kaisar Naruhito. Jadi saya kira.
Beberapa hal terkait dengan infrastruktur akan terus di.
Di apa namanya, dijadikan agenda atau sebagai follow up dari.
kegiatan ini. Tapi saya lebih melihat pada yang sifatnya lebih soft lah.
Ya, melihat kunjungan Kaisar Naruhito.
Ya, masih ringan-ringan saja ya Mbak Asrat. Namun kalau
Berbicara tentang hubungan politik internasional kedua negara ini.
Sempat naik turun ya, Mbak ya. Bagaimana kedua negara ini
Ke depannya saling menyikapi hubungan ini, Mbak?
Adakah pesan mungkin untuk pemerintah Indonesia agar ke depannya ini
Bisa menjaga hubungan lebih maksimal lagi sehingga ada.
Investasi-investasi ke depan yang lebih menjanjikan untuk Indonesia?
Kalau secara umum sebenarnya saya tidak melihat turun naiknya.
Hubungan Indonesia Jepang ya. Jadi hubungan Indonesia Jepang.
Masih dalam taraf stabil ya, walaupun mungkin dalam satu dua proyek.
Mungkin kalau kita bicara proyek yang kereta cepat segala macam.
Sempat ada permasalahan, tapi kalau kita ingin melihat secara keseluruhan.
Hubungan Indonesia Jepang ini dalam kondisi stabil. Nggak ada.
Sedemikian rupa persoalan-persoalan, kita punya persoalan dalam konteks.
Misalnya IJEPA ya, Indonesia Japan Economic Partnership.
Yang kemudian kita melakukan review sedemikian rupa, tapi
Itu pun bisa kita sepakati gitu ya. Jadi tidak ada kondisi yang saya
Kira membuat kita dalam posisi yang bertolak belakang ataupun juga.
Bermasalah, berkonflik gitu. Jadi saya kira nggak ada arah ke sana.
Untuk melihat dinamika global, regional pun kita dalam posisi saling.
Membutuhkan atau kalau dalam bahasanya interdependence gitu ya. Hubungan ini terlihat betul.
Bagaimana misalnya Jepang memandang Indonesia sebagai negara yang memiliki.
Kepemimpinan di regional ASEAN gitu ya, dan juga bagaimana Jepang, bagaimana.
Indonesia dengan marketnya gitu ya, jumlah populasi yang besar, sumber daya.
Alam yang berlimpah yang kemudian juga dibutuhkan oleh Jepang gitu ya.
Dan kita sendiri membutuhkan investasi, teknologi, gitu ya. Hal-hal seperti ini.
Akan menjadikan hubungan ini saling ketergantungan atau interdependensi.
Ya baik, Mbak Asra, tentunya kita nantikan hasil pertemuan tertutup nanti bisa saling.
Menguntungkan kedua negara dan semakin membuat Indonesia semakin maju.
Terima kasih Mbak Asra Virgianita, Kepala Departemen Hubungan Internasional.
FISIP Universitas Indonesia telah bergabung bersama CNN Indonesia News Hour.